Inilah suasana tegang saat dilakukan penertiban dan pengosongan rumah dinas yang berlokasi di Jalan Kartini.
Kelurahan Talang Semut, Kecamatan Ilir Barat 2 Palembang pada Rabu pagi.
Bahkan petugas yang akan berusaha melakukan pengosongan rumah.
Mendapat perlawanan dari warga karena tak ingin meninggalkan tempat tinggalnya yang dihuni selama berpuluh tahun.
Kendati demikian, pengosongan tetap dilaksanakan meskipun mendapat penolakan dari warga.
Dari SPSP ini dan pemberitahuan kurang ada respon, ya akhirnya hari ini kami tertibkan.
Komplek rumah dinas golongan 2 itu adalah komplek yang memang harus dihuni.
Yang berhak menghuni di sini adalah prajurit dan PNS TNI AD yang aktif.
Lebih lanjut, ia mengatakan bahwa warga Komplek Kartini yang ditertibkan rumah dinasnya ada 22 keluarga.
Mereka merupakan anak cucu anggota TNI.
Bukan prajurit TNI aktif.
Padahal aturannya Komplek Kartini merupakan rumah dinas TNI AD golongan 2.
Yang hanya dapat dihuni oleh prajurit TNI dan PNS TNI AD aktif.
Yang sudah mendapat persetujuan dari Pangdam 2 Sriwijaya. Hanif Fairandi, Palembang, Sumatera Selatan.